Sebuah kapal milik Dishub meledak di Pulau Panggang, Kepulauan Seribu, Jakarta Utara, Minggu siang.
Para korban yang mengalami luka bakar dievakuasi ke Marina Ancol, Pademangan, Jakarta Utara.
Untuk selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Koja, Jakarta Utara.
Peristiwa ini terjadi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Saat kapal bertolak dari Pulau Panggang menuju dermaga Marina Ancol.
Kapal mengangkut 47 penumpang yang merupakan pegawai Dishub DKI.
Ledakan sendiri terjadi selang beberapa saat setelah mesin kapal dihidupkan.
Korban selanjutnya dievakuasi dengan menggunakan kapal ambulans milik polisi perairan Pulau Seribu.
Untuk dibawa ke rumah sakit Koja guna penanganan medis lebih lanjut.
Menderita luka.
Bakar dirujuk ke Rumah Sakit Koja, Jakarta Utara.
Sementara korban yang mengalami luka ringan dirawat di Rumah Sakit Pulau Pramuka.
Sedangkan nakoda kapal masih dalam pemeriksaan pihak kepolisian di Pulau Pramuka.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan AKBP Victor Siagian, Kapolres Kepulauan Seribu.
Selamat sore Bapak Victor.
Bisa, ya, bisa diceritakan.
Bagaimana kronologis kejadian terbakarnya kapal yang menyebabkan 9 orang mengalami luka bakar?
Baik, jadi kejadiannya ini ada jam 10.20 kurang lebih.
Nah, pada saat itu nakoda akan menyalakan mesin kapal untuk kembali ke Ancol Marina dari Pulau Panggang, wilayah Kepulauan Seribu.
Nah, pada saat menyalakan mesin,
Tiba-tiba timbul ledakan dari arah belakang bawah kapal, di bawah lantai kapal.
Memang mesin kapal ini adalah mesin tempel.
Namun posisi di bawah itu adalah tanki mesin.
Di mana di situ ada bensin dan beberapa kabel kelistrikan.
Nah, setelah timbul ledakan.
Akhirnya mengeluarkan uap dan semburan api yang mengenai beberapa orang.
Yang berada di sekeliling.
Terjadinya ledakan tersebut.
Orang ini kita lakukan evakuasi.
Pertama-tama ke Rumah Sakit Umum Daerah Pramuka.
Di Pulau Pramuka.
Dan pada kesembilan orang ini satu di antaranya anak kecil.
Sehingga diputuskan untuk.
Didorong ke rumah sakit Koja.
Di mana peralatan di sana lebih lengkap.
Nah, sekarang kami sudah mengawal para korban ke rumah sakit Koja.
Dan kondisi sekarang korban sudah mendapat perawatan yang intensif.
Dari pihak rumah sakit.
Pak Victor, terkait dengan korban yang saat ini dirawat di Rumah Sakit Koja,
Lalu bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi korban?
Apakah dalam kondisi sadar?
Atau saat ini mereka berada di ruang intensif untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut?
Ya, sementara korban kami sudah temui.
Masih bisa berkomunikasi dengan baik.
Posisinya sekarang di emergensi.
Dan sedang dalam perawatan intensif dari pihak IGD Rumah Sakit Koja.
Ada berapa orang Bapak yang dirawat di Rumah Sakit Koja hingga sore ini, Pak?
Total semuanya 9 orang.
Ataukah memang bervariasi kondisinya?
Ada yang patah kaki juga, sekarang sedang dalam penanganan juga.
Ya, ini terkait dengan proses penyidikan dan investigasi.
Tadi berdasarkan informasi yang saya bacakan.
Nakoda kapal sedang.
Diperiksa dan menjalani pemeriksaan di Pulau Pramuka.
Apakah ada informasi terkini terkait hal ini, Pak?
Ya, jadi untuk kapal kita amankan.
Begitupun nakodanya, kita rencana akan ambil keterangan.
Sudah kita bawa menuju ke Mako Polres.
Ya, ini terkait dengan tadi Bapak menceritakan kronologisnya.
Bahwasanya nakoda menyalakan kapal.
Lalu terjadi kebakaran akibat mungkin hubungan arus pendek ataupun hal lain.
Apakah ada informasi terkait usia kapal?
Lalu bagaimana kondisi kapal secara kasat mata?
Ataupun secara struktural kondisi kapal sendiri, Pak?
Ya nanti mungkin dari hasil penyelidikan lebih lanjut, Mas.
Kita bisa simpulkan usia kapal berapa.
Kemudian di situ apakah ada mesin yang tidak berfungsi.
Ataupun mungkin ada kelistrikan yang mengalami kerusakan.
Nanti mungkin dalam proses penyelidikan akan terlihat.
Baik, terima kasih Bapak Victor Siagian, Kapolres Kepulauan Seribu.
Atas informasinya terkait dengan kebakaran kapal.
Yang memuat 42 orang dan 9 orang di antaranya terluka.
Dan saat ini dirawat di Rumah Sakit Koja, Jakarta Utara.